Masih terjadi di Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara.
Saat ini Gunung Ruang masih berstatus siaga 4 atau awas.
Hingga sore tadi kepulan asap tebal berwarna kelabu dan putih masih keluar dari dalam kawah utama.
Meski tak terdengar gemuruh.
Bahkan gempa tektonik maupun gempa vulkanik dilaporkan masih terjadi.